Apa ini, Pak ini? Kamu itu benar-benar perempuan hebat, perempuan pintar. Hah? Memang, kalau perempuan itu
Kamu tidak akan dapat apa-apa dariku.
Kenapa sih? Udah sembuh nggak boleh keluar. Hah, bosen.
Aha, aku tahu.
perlu bantu bully
Paman Adipati.
Mau cari udara segar.
Di sini segar ya.
Udah ketemu udara segarnya?
Ki, buka pintunya, Ki.
Ah, ternyata kalian.
Kami sudah siapkan semuanya, Ki.
Ah, bagus, bagus.
Kamu memang perempuan hebat.
Maukah kamu menjadi istriku?
Akan aku penuhi.
Aku tidak akan menikah denganmu.
Hanya wanita bodoh yang mau menikah denganmu.
Apa ini, Pak ini?
Kamu itu benar-benar perempuan hebat.
Kalau perempuan itu.
Harus mencari lelaki kaya.
Untuk jadi suaminya.
Seperti aku, ya.
Sakit aku, Kang.
Iya, aku tahu, aku salah.
Tapi bukan saatnya membahas ini.
Kita harus pergi.
Temon, apa benar?
Kamu mau membebaskan kami.
Aku akan membebaskan kalian.
Masalah Paini.
Dia itu perempuan iblis.
Masih bisa mendapatkan istri yang lebih baik lagi dari dia.
Kalian semua bisa selamat.
Kita harus berterima kasih kepada Temon.
Karena dialah yang telah menyelamatkan kami.
Semoga Allah tetap.
Membukakan rahmatnya kepada sampean ya.
Sudah banyak korban dari Ki Joko.
Kita harus menghentikannya.
Benar. Jangan ada lagi korban susuk di kampung ini.
Kita semua sudah muak dengan susu.
Terima kasih kepada Sunan Drajat.
Yang sudah banyak menyembuhkan kami.
Yang menyembuhkan bukan saya.
Tapi Allah Subhanahu wa taala.
Saya ini hanya perantara saja.
Sekarang kita pergi ke tempat Ki Joko.
Jangan sampai dia buka praktek tempat ini lagi.
Mari kita pergi sama-sama.
Tidak ada yang akan mendengar kamu.
Aku ini sudah istrimu.
Tolong, jangan lukai aku.
Ini.
tidak ada yang akan mendengar kamu

Ah!

Akbar!
Akbar! Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sekarang kebentuk.
Setan kita hilangkan. Kita kau keluar kamu.
Cepat! Keluar! Joko! Ada apa?
Assalamualaikum.

Dengan saya.
Tidak bermaksud memberikan keributan.
Yang buat aneh.
Bagi warga di sini.
Kembalilah kepada Allah.
Jangan coba-coba mengajariku.
Inginkan aku untuk mengikuti ajaran kamu.
Kalahkan aku dulu. Allah.
Berikanlah hambamu ini kekuatan ya Allah.
Wala ana abidum ma abadtum wala antum.
Gumpalan
Itu adalah jin yang bersemayam dalam tubuh Ki.
Tapi sekarang alhamdulillah, insya Allah, jin itu sudah tidak ada lagi dalam tubuhnya.
Lepaskan bakul ibu itu.
Apa anak kecil iku?
Campur, ha?
Kembalikan, Tuan. Tuan, kembalikan.